Bersama anak dan kerabat, jenazah artis lawas Kusen Ratmo.
Tiba di tempat pemakaman umum Karet Bivak Tanah Abang, Jakarta Pusat.
Putri kedua Kusain Ratmo menjelaskan,
Kondisi ayahnya mulai tak menentu.
Saat dinyatakan terpapar COVID-19.
Karena memiliki riwayat penyakit asma.
Setelah dirawat, kondisi Kus sempat mulai membaik.
Selasa kemarin ia akan kembali memeriksakan kondisi kesehatan.

Mendiang Koesen Ratmo meninggalkan tiga orang anak.
Sementara istrinya Aprilia Puspitawati telah lebih dulu tutup usia.
Selasa pagi, sejumlah karangan bunga dari pejabat hingga kolega.
Berdatangan ke rumah duka.
Menurut Ketua RT, pukul 9 pagi,
Karyawannya bekerja di rumah kus.
Datang mengetuk pintu rumah.
Tapi tak ada jawaban.
Warga dan pengurus RT kemudian datang dan ikut mengetuk pintu.
Namun tetap tak ada respon.
Warga kemudian menghubungi keluarga Kus.
Keponakan Kus yang tiba mendapati pamannya sudah terbujur kaku di ruang televisi.
Warga sempat memberikan pertolongan dan membawa penyanyi senior itu.
Ke rumah sakit terdekat.
Saya dapat kabar dari security jam 10.04 ya. Karena ketok-ketok semua, telepon juga nggak bisa. Pintunya ada.
Ditunggu sama polisi akhirnya.
Disarankan untuk naik aja gitu.
Memastikan keadaan kondusif. Tapi.
Karena karyawannya juga nggak berani.
Tidak ada apa-apa.
Akhirnya telepon keponakannya, keponakannya datang.
Kan.
Naik ke atas, Kondisinya udah Turun. Turun.
Di mana hari ini kita mendapatkan kabar duka.
Yang sangat.
Mendalam pada pukul 11.09 waktu Indonesia Barat.
Markus Hendratmo telah berpulang.
Husein Ratmo memulai karir di dunia tarik suara pada tahun 60-an.
Ia juga dikenal sebagai presenter televisi.
Salah satu acara yang dipandunya adalah Berpacu dalam Melodi.
Tim Liputan, CNN Indonesia.